Ke mana aku harus mencari Nyi Iroh?
Sepertinya tidak mudah untuk mencarinya.
Ini masalah santai.
Kalian semua tunduk kepadaku.
Dan menjadi bagian dari kerajaan Istana Gandara.
Ya ampun, Tuan.
Kami bersedia menjadi.
Bagian dari kerajaan Gandara.
Asalkan kami diampuni, Tuan.
Aku mengampuni kalian semua.
Apakah tadi tuanku melihat sebuah cahaya?
Yang terang benderang.
Tetapi aku tidak tahu cahaya apa itu.
Aku akan mencari tahu.
Kerahkan semua wargamu.
Untuk membangun istana Gandara.
Di tanah kosong dekat sini.
Aku memperhatikan kalian semua.
Jika ada yang berani kabur.
Aku juga tidak akan segan-segan membunuh kalian.
Terutama Siliwangi palsu itu.
Kenapa Siliwangi
Palsu itu bisa kalah? Padahal kanuragannya sangat tinggi.
Menang melawan pendekar gendeng itu.
Kita salurkan hawa murni kita.
Untuk memulihkan tenaga dalam kita.

Kita harus salurkan.
Untuk Siliwangi palsu itu.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Raden, kita sudah hampir masuk wilayah Pajajaran.
Ayo, kita harus cari tempat yang aman.
Ke mana aku harus mencari Nyi Iroh?
Sepertinya tidak mudah untuk mencarinya.
Begini, Gusti Ratu.
Nimas Rara Santang.
Tadi saya sudah pergi ke pondoknya Nyi Iroh.
Dan saya bertemu langsung dengan Nyi Iroh.
Dan ketika saya menunggu Nyi Iroh ganti pakaian.
di dalam kota
Dalam kamarnya.
Tiba-tiba teh saya mendengar suara merdu.
Dari sebuah kecapi.
Yang begitu sahdu.
Saya pun turut menontonnya.
Tapi paman.
Sudah mencari Nyi Iroh.
Apunten Gusti Ratu.
Yang saya ketemukan hanya.
Nimas, punten.
Penculik Nyi Iroh pasti lebih tinggi ilmunya.
Daripada Nyi Iroh.
Tapi ke mana aku harus mencarinya?
Aku harus bergegas.
Jangan sampai waktuku terbuang tanpa menemukan Nimas.
Ibunda dalam bahaya.
Kalau aku tidak segera kembali ke istana.
Sebaiknya kita beristirahat dulu di tempat ini.
Kau benar, Paman.
Cepat periksa gubuk ini.
Kita harus mempersiapkan penyamaran sedemikian rupa.
Agar tidak diketahui.
Dan penduduk sekitar sini.
Kau benar, Paman.
Ayo kita masuk ke dalam untuk beristirahat.
Seperti ada yang mengikutiku.
Siapa kamu?
Kenapa mengikutiku?
Tugasmu belum selesai.
Bangunlah, bangunlah, Kian Santang.
Masih banyak tugas yang harus kau selesaikan.
Bangunlah, Kian Santang.
Kian Santang, Kian Santang, bangun, bangunlah.
Masih banyak tugas yang harus kau selesaikan.
bangulah kian santang
Bangunlah, Kian Santang.
Paman.
Dari mana suara paman cacing berasal?
Sepertinya dari arah sana.
Kami titipkan cucu kami Raden Kian Santang dalam pengawasanmu, Syekh.
Insya Allah para resi mau.
Raden Kian Santang hanya memerlukan beberapa waktu lagi.